Di Kabupaten Brebes ada 18 ruas jalan dan 6 jembatan yang saat ini kondisinya rusak.
Antara lain ruas jalan Kecipir Kecamatan Losari dan Siwuluh Kecamatan Bulakamba.
Selain menghambat mobilisasi warga, rusaknya jalan juga menyebabkan rawan kecelakaan.
Apalagi di saat musim hujan.
Menurut warga, kerusakan jalan ini sudah berlangsung 4 tahun.
Saya mohon untuk orang-orang yang di sana, artinya untuk pemerintah daerah.
Cobalah sekali-kali untuk memantau untuk wilayah kami.
Artinya coba ayo kita sama-sama apa sih artinya sama-sama lihat kondisi yang sekarang ini yang ada di desa kami ini.
Kerusakan jalan di sejumlah wilayah memang belum diperbaiki.
Pemkab belum bisa memperbaiki karena terdampak.
Refocusing atau pengalihan anggaran akibat pandemi COVID-19.
Ada 18 ruas jalan dan 6 jembatan yang semestinya diperbaiki dengan APBD tahun 2020 ini.
Namun karena ada pandemi, anggaran tersebut dialihkan untuk penanganan COVID-19.
Awalnya anggaran pengerjaan fisik dan infrastruktur dalam APBD murni tahun 2020 sebesar lebih dari 264 miliar rupiah.
Namun setelah ada pandemi.
Anggaran berkurang menjadi Rp71 miliar.
Kita semua sedang mengalami pandemi.
Dan secara anggaran sangat terdampak, terpengaruh.
Karena kebijakan dari pusat sendiri, kita diharuskan refocusing anggaran dengan mengutamakan penanganan COVID-19.
Ini tentunya sehingga berdampak kepada semua aspek.
Salah satunya adalah infrastruktur pembangunan di pemerintah Kabupaten Brebes.
Ironisnya, saat jalan rusak belum bisa diperbaiki akibat refocusing anggaran.
Pemkab Brebes justru membelanjakan 3,1 miliar rupiah untuk pembelian mobil dinas.
Termasuk mobil dinas bupati dan wakil bupati.
Pembelian mobil dinas baru dianggarkan melalui APBD perubahan tahun 2020.
Sekretaris Daerah Kabupaten Brebes Joko Gunawan tidak menampik adanya pembelian.
Mobil dinas baru.
Pembelian mobil dinas baru itu disusun sesuai skala prioritas.
Artinya, pembelian mobil memang sangat mendesak dibutuhkan untuk menunjang kegiatan operasional.
Dengan mobil ini kan kita mengalokasikan ada 4 unit di Kecamatan Wilayah.
Utamanya daerah-daerah yang memang pegunungan, ada Salem, Bantarkawung.
Kemudian Tonjong, satunya apa ya? Bumiayu atau Bumiayu.
Kita alokasikan memang daerah sana kan dengan medan yang cukup berat.
Perlu dukungan untuk mobil, karena yang sudah ada itu kan 5 tahunan yang dipakai camat sekarang.
Sehingga kita alokasikan ke sana.
Kegiatan untuk penanganan jalan mendapat angin segar dengan adanya anggaran perubahan 2020 sebesar 170,7 miliar rupiah.
Namun anggaran ini belum bisa menangani seluruh kerusakan infrastruktur jalan di Brebes.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.